Pak, Pak, ya Allah.
Pak, istighfar, Pak, istighfar, Pak.
Mana Ardi, Bu?
Ada. Bapak jangan tanya Ardi dulu.
Bapak pikirin kesehatan Bapak dulu.
Sebentar lagi dokter datang, Pak.
Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Kita harus tolong anak kita. Iya.
Kita cepat panggil.
gitu harus tolong aku
Tidak akan ada yang menolongmu.
Selain rasa iman.
Dan takwamu, Darman.
Maka dari itu.
Berimanlah kepada Allah.
Dan peliharalah dengan baik.
Ia adalah titipan Sang Maha Kuasa.
Jangan tinggalkan aku.
Berani-beraninya kalian masuk.
Jin tuh orang.
Ampun.
Jadi yang lagi lo.
Diem dulu.
Kamu penjahatnya ya?
Ardi mana?
Maafin Bapak, Nak.
Juga, Pak.
Ardi banyak salah, Pak.
Bapak juga minta maaf, nak.
Bapak juga banyak salah. Iya, Pak.
Gue gak mau pakai barang-barang gituan lagi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tuh.
Yes.
Bolehkan saya memperdalam pengetahuan agama saya di sini.
Tidak ada kata terlambat untuk kembali ke jalan yang benar dan diridhoi oleh Allah Subhanahu.
Terima kasih, Pak Kiai.
itu mi you ingin
Boleh.
Kiai.
Anak berandalan.
Candu narkoba juga, Pak Kiai.
Islam tidak pernah membedakan umatnya.
Jadi boleh nih.
Yeah!
Ini biar kiai gue percaya aja nih.
Janji semua nggak pakai obat-obatan.
Jadi anak berandalan lagi?